Sih. Terus.
Ketangkap lu.
Tunggu, ini urusan.
Nah, udah sini deh.
Bolanya, iya.
Bolanya nggak apa-apa, Kong.
Kok bisa sih?
Kalau begini kan enak.
Mengingatkanku sama Maradona.
Kalau begini caranya.
Kalau begitu coba aku tendang.
Pantesan kakiku samplak.
Itu nggak ada orang.
Coba kalau ada orang.
Tunggu kau di situ ya.
Tunggu, kelipet-lipet muka kau yang jelek itu.
Susah kali tuh curut ditembak.
Mak, kesel kali aku sama anak dua itu.
Sampai ketemu aku dapat.
Kalau jalan pakai mata.
Udah lanjut ah.
Sabar, sabar.
Lu kan minus. Tanggung jawab dong.
Diam! Diam, diam, diam.
Kata mama, aku nggak boleh duduk di ubin.
Nanti aku masuk angin.
Ambil bangkunya, sono di belakang. Waduh.
Udah buruan, ambilin bangku cepetan.
Ini anak manja. Iya, siap.
Buruan. Diam kalian.
Ini dia kursinya.
Duduk sini diam-diam ya.
Jangan.
Mau ngikat dulu. Ikat sebelah.
Kamu jangan lari.
Stop.
Kamu bocah cilik tapi kok semerindil teman si lari.
Kamu nggak bisa ke mana-mana. Gara-gara kamu ini ketabrak mobil. Mau ke mana? Hah? Talinya kendor. Iya ya. Buka depan. Iya.
Ayo, yuk, yuk. Sekarang lu ketangkep.
Om mati atau pingsan?
Mau ke mana kalian?
Kita kalah, bro.
Kayaknya udah gak kuat, bro.
Fatih, kamu ngapain di situ?
Kita siap kejar lagi.
Aduh. Aduh.
Tahu.